Heran deh, perasaan mobil aku tuh udah aku kunci, tau gak sih?
Tapi kok bisa sih anak itu di dalam mobil aku?
Kalau logikanya nih, berarti mobil aku itu dicongkel ya?
Berarti benar loh kata kamu.
Ada sekelompok pencuri mobil, iya kan?
Gila ya, anak sekecil itu udah diajak ngerampok mobil.
Coba kalau aku tadi telat mergokin.
Akhirnya aku bisa ketemu sama Bagus.
Aku udah gak sabar pengen ketemu sama Bagus.
Tunggu ibu ya, Nak.
Sebentar lagi kita pasti berkumpul.
Saya juga nggak nyangka sih, Bos, kalau ternyata dia nggak menyerah.

Jangan sampai Murti dapat duitnya.
Bakal seru nih.
Bagus dari mana?
Bagus habis dari makam nengok Kak Loli.
Udah gak usah sedih.
Tolong! Tolong! Jangan! Itu punya saya!
Ayo cepet Ra. Lepasin.
Sama perempuan.
Diam, diam.
Lepasin!

Aku.

Kok aku bisa ada di sini? Oh iya, tadi kan aku.

Berarti benar loh kata kamu.
Ada sekelompok pencuri mobil.
Gila ya, anak sekecil itu udah diajak ngerampok mobil.
Coba kalau aku tadi telat mergokin.
Itu dia masalahnya, gue kesel banget deh.
Tega-teganya sih nyuruh anak kecil.
Kayaknya aku harus bawa dia ke kantor polisi deh.
Biar diurus sama dinas sosial.
Itu emang jiwa sosialnya tinggi banget ya.
Kemarin kamu udah nolongin Poppy.
Hebat banget sih kamu tuh.
Ranti, kamu bisa aja deh.
Kan udah tugas manusia bantuin orang.
Apalagi bantuin anak telantar kayak gitu.
Iya sih, benar juga kata kamu.
Ranti.
aku mau pergi aja deh ya aku mau pergi aja deh
Aku soalnya ada urusan lagi, aku harus pulang dulu.
Ya udah deh, sekalian ke depan ya.
Tante Ranti kan orang yang adopsi Poppy.
Aku harus bisa kejar Tante Ranti.
Biar aku bisa ketemu sama Poppy.
Kamu kenapa, Nak?
Kamu mau ke mana?
Kamu sama siapa?
Ibu panggilin suster ya.
Ya, Ibu panggil suster ya.
Nggak usah, Bu.
Kamu yakin gak apa-apa?
Iya, Bu, nggak apa-apa.
Ya udah, Ibu tinggal ya.
ibu panggilnya suster ya
ibu panggilnya suster ya
Kok dia hilang sih?
Gawat kalau misalnya sampai dia hilang gimana ya?
Aku kehilangan satu anak dong kalau gitu.
Dia kan lumayan cari duitnya pinter.
Aduh, gimana ya?
Aku bawa ke rumah aja ya.